Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap sudah tersambung dengan Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri, Kombes Pol Ahmad Ramadan. Selamat sore, Pak Ramadan.
Selamat sore Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita. Kita konfirmasi terlebih dahulu Pak, benar jika ada 20 terduga teroris yang diamankan tim Densus 88 di Makassar hari ini?
Benar, jadi saya sampaikan tadi pagi jam 6, 6 Januari 2001 bertempat di Villa Mutiara, Kelurahan Bulurokeng, Biringkanaya, Kota Makassar telah dilakukan penangkapan terhadap jaringan teror pendukung Khilafah ISIS, jaringan JAD.
Di mana saat dilakukan penangkapan.
Dari 20 orang, ada dua pelaku melakukan penyerangan terhadap petugas dengan menggunakan senjata tajam jenis parang dan senapan laras panjang jenis PCP.
Sehingga karena melakukan penyerangan, petugas Densus 88 melakukan penindakan.
Sehingga menyebabkan dua anggota.
Dari jaringan teroris tersebut meninggal dunia.
Oke, artinya ada dua orang yang harus dilakukan tindakan tegas sehingga sampai saat ini statusnya meninggal dunia ya, Pak Ramadan ya.
Pak, kalau kita bicara jaringan, kalau tidak salah dari 20 orang ini ada yang statusnya anak dengan mertua.
Selain itu juga apakah di kelompok ini ada wanita dan anak-anak dan skema jaringannya ini terafiliasi dengan
Jaringan apa nih, Pak Ramadan?
Jadi saya urai dulu ya, 20 itu dua meninggal dunia, satu luka sedang dirawat di rumah sakit, luka tembak, dan 17 sedang dilakukan pemeriksaan.
Jadi dari keterlibatan kedua tersangka tersebut, kedua tersangka bersama jaringannya yang terpusat di Villa Mutiara.
Merupakan jaringan JAD bersama dengan ratusan jemaah lainnya, itu yang menyatakan bayat kepada Khilafah atau ISIS pada tahun 2015 di Ponpes Arido, pimpinan Ustadz Basri.
Ya, kemudian mengadakan kajian khusus mendukung daulah.
Kemudian di 2016 bersama keluarganya hijrah atau bermaksud bergabung dengan organisasi ISIS di Suriah.
Di Bandara Suta, Jakarta. Dan berikut keterlibatannya adalah dalam pengiriman dana kepada pelaku bom bunuh diri di Gereja Katedral Jolo, Filipina.
Di mana pelaku adalah kelompok jamaah Villa Mutiara.
Kemudian mulai bulan Oktober.
2020 kelompok ini, kelompok Villa Mutiara, secara rutin melakukan latihan menembak dan latihan militer dan latihan naik gunung yang disebut IDAT.
Kemudian yang terakhir merupakan fasilitator pelarian dari Andi Baso yang merupakan DPO bom gereja Oikumene Samarinda tahun 2017.
Pada saat penangkapan atau penyergapan di TKP ditemukan juga rangkaian bom rakitan.
Selain senjata api dan beberapa senjata tajam.
Pak Ramadan, informasi awal dari apa yang tim Densus atau intelijen yang beroperasi di sana.
Apakah kemudian mereka berencana akan melakukan aksi teror?
Dalam waktu dekat sebelum kemudian ditangkap hari ini?
Merencanakan atau tidak, yang namanya jaringan teroris merupakan sesuatu yang potensial membahayakan negara.
Untuk itu kita harus selalu mewaspadai.
Pak Ramadan, terakhir situasi di TKP saat ini bagaimana?
Saat ini sekarang sudah di polis lain.
Situasi aman dan terkendali, tentunya dari aparat baik Densus maupun dari Gegana mengamankan TKP.
Dan 17 tersangka saat ini masih dalam pemeriksaan dari anggota Densus 88.
Kepala Bagian Penerangan Umum Divisi Humas Polri Kombes Pol Ahmad Ramadan sudah bergabung dengan kita sore ini.